Tika, ayo sini masuk.
Mau ngapain lagi nih perempuan datang ke rumah gua?
Lu ngapain lu nginjak-injak rumah gua lagi?
Kenapa emak bisa benci begitu sama Tika?
Kamu yang sabar. Istighfar, Atika. Jangan kebawa emosi. Ini sudah keterlaluan, Bu. Pokoknya
Bapak nggak terima. Kita ini orang beragama. Atika dari kecil tahu tentang ilmu sihir. Syirik hukumnya.
Bu. Pokoknya Bapak nggak terima, Bapak akan ke sana.
Enggak, Pak. Kalau Bapak ke sana masalah bakal tambah rumit, Pak.
Kita yang sabar dulu aja ya, Pak ya.
Ya Allah, aku serahkan segala sesuatunya kepadamu ya Allah.
Berikanlah keadilan terhadap hamba, ya Allah.
Mau buat siapa? Anak.
Deh sama lu. Mak, ada yang beli kambing, Mak. Opi tinggal dulu.
Beneran loh.
Ih, beneran lu.
Kamu sudah tega ya, Pik?
Menyuruh istri kamu keluar rumah malam-malam.
Tapi saya lihat sendiri, Pak.
Alat sihirnya itu ada di depan sejadahnya Atika.
Bapak tahu persis sama Atika.
Dia masih percaya sama Allah, tidak perlu macam-macam.
Itu sama saja musyrik.
Sama saja menduakan Allah, Pik.
Tapi awalnya juga saya nggak percaya, Pak.
Tapi saya lihat sendiri buktinya.
Bapak terus terang aja kecewa sama ibu kamu.
Sudah memitnah Atika.
Bapak memang orang miskin.
Tidak seperti kamu orang kaya.
Tapi ingat, masih ada Allah di atas.
Keluarga Bapak itu masih punya akidah.
Moga hal ini jadi renungan.
Bapak permisi dulu.
Mau ngapain lagi nih perempuan datang ke rumah gua?
Lu ngapain lu nginjak-injak rumah gua lagi?
Lu tuh pasti diguna-guna sama perempuan ini.
Nggak usah pura-pura lu.
Lu pulang kampung, lu berdukun lagi sama dukun lu.
Lu datang kemari lu sihir lagi anak gua.
Dan Opik nggak mungkin pisah sama dia.
Opik yakin ini cuma salah paham aja.
Atika nggak salah.
Lu kagak ingat kejadian semalam?
Opik minta maaf ya, Mak.
Ini urusan rumah tangga Opik sama Atika.
Dan emak harus bisa terima Atika.
Kagak bakal setuju gua sama lu.
Gue kagak bakal setuju lu jadi mantu gue sampai kapan pun.
Ingat itu.
Dengar ya, Opik ya.
Batu lu jadi anak gua.
Tika pulang aja ya.
Jangan, Tika. Udah kamu di sini aja.
Kan ada abang di sini.
Ya, udah tenang aja ya.
Tika, abang tinggal sebentar ya.
Abang mau cari rumput dulu.
Soalnya rumputnya pada mau habis nih.
Loh, katanya ada yang mau datang buat beli.
Ya udah, kamu layani dulu aja.
Abang cuma sebentar kok, ya.
Kamu jangan ke mana-mana.
Jagain kambingnya jangan sampai lari.
Aduh, kebelet lagi.
Aduh, gimana ya?
Bismillah aja lah.
Mumpung si Atika ke kamar mandi.
Gua lepasin juga nih semua kambing.
Biarin aja dia dimarahin sama si Opi.
Biar tau rasa.
Kagak apa-apa deh.
Gua rugi dikit.
Asal si perempuan kere itu keluar dari rumah gue.
Sana.
Sana, sana.
Udah ke sana.
Jadi begitu ceritanya, Pak Ustadz.
Kalau begitu ceritanya.
Insya Allah kalau Atika memaafkan.
Allah akan memberi tempat di sisi yang
Atika dari awal udah ikhlas, Ma.
Tika udah maafin semua kesalahan.
Semoga dimudahkan kuburnya ya Allah.
Turun ke bawah, insya Allah.
Mudah-mudahan bisa lurus tubuh emaknya.
Wa salamun alal mursalin.